Kabur. Eh, kabur. Eh.
Kabur. Kisanak, terima kasih Kisanak telah menolong kami.
Sebenarnya kalian ini siapa?
Mereka tinggal di gubuk yang hampir roboh seperti ini.
Jaga Dewa Batara.
Alangkah berdosanya hamba.
Ada rakyat hamba yang hidup seperti ini.
Dan hamba tidak mengetahuinya sama sekali.
Paman, Nyai, kalian kenapa? Apakah
Kalian tidak suka dengan rumah gubukku ini?
Maaf, tapi inilah keadaanku.
Nak, bukannya kami tidak suka.
Kami tidak apa-apa.
Lebih baik kamu masuk, adik kamu menunggu.
Aku membawakan makanan untukmu.
Kamu kan lapar.
Kau makan saja.
Raka tadi sudah makan.
Sudah kenyang sekali.
Ya Allah, kasihan sekali dia.
Aku tahu dia juga kelaparan.
Tapi dia berbohong demi adiknya.

Tenanglah, jangan takut.
Mereka adalah orang baik.
Mereka yang sudah menolong untuk.
Mengambil makanan ini.
Ucapkan terima kasih.
Terima kasih ya.
Kau mempunyai seorang kakak yang sangat menyayangimu.
Jika aku boleh tahu.
Di mana orang tua?
Orang tua kami sudah meninggal.
Mereka menjadi korban saat Pajajaran berperang dengan Kerajaan Gandara.
Jagat Dewa Batara.
Orang tua mereka menjadi korban dari perang yang aku lakukan.
Dia jauh lebih kuat dari dulu.
Aku harus lebih berhati hati.
Jika tidak, aku akan kewalahan menghadapi.
Aku harus mencari jalan lain untuk mengalahkannya.
Bagaimana itu bisa terjadi, Nak?
Waktu itu orang tua kita terkena hantaman batu-batu panas.
Ayo, lanjutkan makan.
Jangan lari kau!
Jangan lari kau!
Jangan lari kau!
Suara apa ya?
Sepertinya ada suara pertarungan.
Pasukan yang itu berpakaian aneh.
Pasti pasukan asing.
Ya, kalau begitu aku akan membantu pasukan yang satunya.
Kisanak, terima kasih Kisanak telah menolong kami.
Oh iya, sebenarnya kalian ini siapa? Hah?
Kami adalah pejuang Batu Jajar.
Istana kami sedang dikuasai oleh pasukan Mongol.
Mongol Batu Jajar.
Mongol dan Batu Jajar.
Rara Santang, Putri Prabu Siliwangi, dan yang lainnya.
Sedang melawan antek-antek Mongol.
Aku harus menolong.
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
Hahaha.
Menyerahlah, kau tidak akan.
Pernah bisa melawanku dengan.
Tenaga selemah itu, bocah.
Astagfirullahaladzim.
Terimalah ini.
aku harus menolongnya
Kau mulai sangat.
Cerdik ya.
Pitas muda itu.
aku harus menolongnya
aku harus menolongnya
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Aku
Aku
Kau
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.